Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kamu itu seharusnya tidak membawa pasien keluar dari rumah sakit, Mas.
Kondisi pasien masih sangat lemah.
Sus, saya yang salah.
Saya yang maksain untuk pergi.
Kenapa kamu melakukan itu?
Gara-gara kejadian ini, saya bisa kena.
Pangeran, gue ambilin brankar.
Put, lo bertahan ya.
Sekarang yang paling penting, kita bawa lo ke ruang perawatan ya.
Biar lo cepet dirawat.
Citra lama banget sih ngambil berangkarnya.
Apa gue langsung aja ya bawa Putri ke ruang perawatan?
Gue gak mau kalau Putri makin kenapa-napa.
Gue.
bawa putri ke ruang cenderawasi satu
tapi ruang cenderawasi satu
ntar saya jelasin sus

คุณ
kamu kan belum mendekati fits names
tapi emang murahan
Kamu itu seharusnya tidak membawa pasien keluar dari rumah sakit, Mas.
Kondisi pasien masih sangat lemah.
Saya yang salah.
Saya yang maksain untuk pergi.
Kenapa kamu melakukan itu?
Gara-gara kejadian ini.
Dan dianggap lalai dalam menjaga pasien.
Saya yang akan pertanggungjawabkan semuanya.
Kalau gitu sekarang masnya pergi ya.
Karena sebentar lagi dokter akan datang.
Untuk memeriksa keadaan pasien.
Makasih, Pangeran.
Udah nyelamatin hidup gue.
Darah lo mengalir di tubuh gue.
Akan selalu menjaganya.
Yang selalu ada buat gue.
Itu kan pangeran.
Kenapa dia bisa ada di sini?
Bukannya seharusnya sekarang dia sudah di dalam pesawat.
Bersama Mel dan Jojo.
Bu, saya ada urusan sebentar ya.
Oh.
Ya udah kalau gitu.
Saya duluan ya ke ruang perawatan Putri.
Saya mau cari Putri, Pak.
Pasti ada yang gak beres nih.
Aku harus ikuti pangeran.
Purnama seolah tidak lagi menemani malam-malamku.
Dan embun pagi pun seperti enggan untuk menyapa.
Biasa. Lo biarkan.
Dengan kamu diam.
Terus gak cerita ke mama.
Mungkin itu adalah terbaik.
Dan itu adalah jalan keluar untuk kamu.
Kamu adalah laki-laki yang kuat.
Istirahat ya sekarang ya.
Mama percaya kalau aku adalah lelaki kuat.
Mana perginya pangeran?
Kenapa cepat sekali dia menghilangnya?
Apa mungkin yang barusan lihat aku cuma halusinasi aku aja?
Gak mungkin aku salah lihat.
Itu pasti pangeran.
Aku harus telepon Jojo.
Kalau nggak aktif berarti mereka sudah take off.
Saya berencana untuk mindahin kuliah pangeran ke Amerika.
Memang gak semudah itu.
Kalau saya akan bicara dengan pangeran.
Supaya dia mau berangkat ke Amerika.
Saya pikir ada bagusnya juga.

Bisa berangkat dan kuliah di Amerika juga.
Jadi mereka bisa bersatu di sana.
Berani bener Pak Alex bohongin aku.
Ternyata pangeran gak ke Amerika.
Aku akan buat pelajaran.
Kamu sudah pastikan?
Kalau pangeran sudah masuk ke counter check-in.
Di keberangkatan internasional kan?
Oke, bagus kalau begitu.
Kamu boleh istirahat dulu sekarang.
Nawang pasti akan kecewa.
Karena rencananya untuk mengambil hartaku.
Melalui anaknya Putri.
Karena pangeran sekarang.
Tidak akan kembali lagi ke Jakarta.
Sekarang aku udah gak butuh lagi kamu, Lydia.
Karena sebentar lagi.
Raymond akan mengembalikan semua harta dan asetku.
Baru aja diomongin.
Ternyata Pak Raymond udah telepon sekarang.